Akibat gempa yang terjadi pada Minggu malam, ratusan pasien di Rumah Sakit Mangusada, Badung, Bali panik dan berhamburan keluar.
Hingga Senin dini hari, para pasien bersama keluarganya masih memilih bertahan di luar gedung rumah sakit.
Sebanyak 160 pasien berada di halaman Rumah Sakit Mangusada Badung, Bali.
Mereka memilih bertahan di luar karena khawatir jika kembali terjadi gempa susulan.
Keluarga pasien memilih berada di halaman dengan tinggal di tenda, meski tanpa penutup pada bagian sisi kanan dan kiri.
Namun, sebagian keluarga pasien mengaku lebih tenang di luar.
Pihak rumah sakit memberikan pilihan kepada keluarga korban, boleh bertahan di luar atau kembali ke ruangan.
Karena berdasarkan laporan BMKG.
Kondisi kegempaan sudah mulai menurun.
Kepanikan warga semakin terjadi karena sempat ada isu akan kembali terjadi gempa susulan dengan kekuatan yang lebih besar.
Meski telah dibantah oleh BMKG.
Masih ada saja warga yang terpancing isu tersebut.
Nandang Risade Astika, Badung, Bali.